Desa Cimande telah lama dikenal sebagai lokasinya para ahli pengobatan patah tulang.
Saat ini saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana para ahli pengobatan patah tulang ini untuk bekerja mengobati pasiennya.
Yang konon di era modern ini tidak hanya mengobati sekedar patah tulang ataupun juga penyakit saraf saja.
Namun sejumlah penyakit lainnya.
Ayo ikuti perjalanan saya untuk melihat bagaimana para ahli patah tulang ini bekerja di Desa Cimande, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Layanan pengobatan pijat dan urut milik Firmansyah di Jalan Cimande Tarikolot nomor 20.
Desa Cipade, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor ini.
Menjadi lokasi pertama yang saya kunjungi.
Begitu masuk lokasi pengobatan, puluhan orang nampak tengah duduk santai mengantre.
Mendapatkan layanan dari Firman yang akrab disapa Pak Haji oleh para pasiennya.
Firman mewarisi teknik pijat dan urut dari keluarganya secara turun-temurun.
Sarjana lulusan teknik informatika dari sebuah perguruan tinggi negeri di Bandung, Jawa Barat ini.
Bahkan mengaku telah ikut terjun membantu sang ayah mengobati pasien di rumah.
Sejak masih duduk di bangku sekolah menengah pertama.
Tak hanya mempelajari cara mengobati penyakit terkait tulang secara otodidak.
Firman juga belajar teknik pengobatan berbagai penyakit lain.
Termasuk penanganan terapi bagi pasien cerebral palsy dan juga trauma akibat kecelakaan.
Pada beberapa kondisi tertentu, biasanya sebelum memulai pengobatan,
Firman akan melihat terlebih dahulu rekam medis yang didapat dari rumah sakit.
Atau dokter yang menangani sebelumnya.
Hal ini bertujuan agar penanganan yang diberikan bisa semakin mempercepat penyembuhan.
Terkadang ia juga memberikan sejumlah resep ramuan herbal.
Atau memberikan olesan minyak khas Cimande kepada pasien yang dianggap membutuhkan.
pertanyaannya adalah rue takau menyongkul teman seseorang
Memang hanya karena keseleo aja kan kita bisa pegang.
Jadi kalau pengobatan di sini tuh ya.
Nggak idealis ya.
Kita sinkronasi juga sama para medis ya.
Mengikuti perkembangan zaman.
Sejumlah tukang pijat dan urut di Desa Cimande.
Kini memang lebih terbuka untuk berkoordinasi dengan tenaga medis.
Hal ini dapat terlihat dari pemanfaatan hasil ronsen atau rekam medis sebagai rujukan.
Sebelum memulai metode pengobatan yang akan diberikan kepada pasien.
Bayu Imam adalah salah satu pasien yang membawa rekam medis.
Saat memulai pengobatan di Desa Cimande.
Satu tahun menjadi pasien Firman,
Korban kecelakaan yang sempat koma tersebut.
Meyakini teknik pijat dan urut yang diberikan kepadanya.
Berpengaruh besar pada perbaikan kondisi tubuhnya sejauh ini.
Di rumah sakit.
Nggak sadar selama 4 bulan.
Baru sadar setelah terapi 2 hari ya.
Susah bicara, nggak bisa jalan juga.
Setelah terapi dengan Pak Haji, perubahannya seperti apa?
Banyak, banyak.
Apa saja, Mas, disebutkan? Bisa.
Dia leceh, biasanya di wheelchair, di
Lahan baru ini.
Keyakinan yang sama juga dirasakan Nuri.
Yang menyaksikan langsung Maulana buah hatinya.
Yang telah sebulan tidak bisa berjalan.
Dalam sekejap, anaknya kembali berdiri dan berlatih berjalan.
Usai dipijat oleh Firman.
Maulana merupakan korban salah diagnosa dokter.
Yang justru menjadi lumpuh usai menjalani perawatan.
Ke rumah sakit itu yang dekat.
Dirujuk katanya penuh.
Terus ke itu ke apa?
Sukabumi Sekarwangi.
Udah dicek sama dokternya, dokter anak.
Nggak.
Nah, spesialis dalam paru katanya.
Cuman radang, berarti anak saya salah itu.
Salah makan apa diagnosa yang dokter yang belaka.
Apa yang tadi bukan nyaplek gitu.
Cuma radang paru-paru.
Jadi anak saya nggak bisa jalan gitu.
Tukang pijat Cimande lain yang kami temui adalah
Yang telah melayani jasa pijat dan urut di Desa Cimande selama 24 tahun.
Herto menyebut butuh waktu cukup panjang hingga lebih dari 10 tahun.
Untuk mempelajari teknik pijat dan urut warisan orang tua.
Berbeda dengan Firmansyah yang bisa melayani pengobatan berbagai jenis penyakit.
Herto justru hanya fokus melayani pengobatan bagi pasien.
Yang memiliki keluhan terkait tulang dan otot.

Mendalami apa yang diberikan kepada bapak saya. Karena bapak saya ini hanya bisa mengobati ya.
Seperti yang tadi saya bilang itu, patah tulang, dislokasi, atau salah-salah urat gitu, seperti.
Keseleo dan saraf kejepit gitu. Itu aja hanya yang saya tahu dan saya yang bisa.
Puluhan tahun mengobati beragam keluhan terkait tulang dan otot, Herto tetap memanfaatkan diagnosa.
Rumah sakit terkait keluhan pasiennya. Hal ini dilakukan agar pengobatan yang ia berikan bisa
Tepat. Yang saya yakini dari dulu sampai sekarang itu lebih efektif dari pengobatan.
Di Cimandi ini. Karena kelihatannya memang lebih agak sempurna daripada ditangani oleh medis yang lain.
Jadi kalau ditangani oleh dokter mungkin lebih lama atau lebih.
Besar pengeluarannya atau gimana. Meski Firman dan Herto fokus untuk melayani pengobatan terkait
Keluhan penyakit yang berbeda, persamaan di antara keduanya adalah sama-sama melayani pasien untuk.
Tujuan sosial dan kemanusiaan, sehingga mereka sama sekali tidak mematok tarif pengobatan bagi
Pasien yang datang. Iya, benar Pak Haji. Jadi memang pengobatan alternatif seperti ini menjadi pilihan.
bagi anda jika anda ingin mengobati penyakit yang berbeda maka anda harus mengobati dengan cara yang
Memang Anda ingin mencari kesembuhan. Namun apa yang dilakukan oleh Pak Haji Firman dengan
Memijit dan mengurut ini sebenarnya hanya sebuah sarana untuk mencapai kesembuhan yang diberikan.
Oleh Yang Maha Kuasa. Nah, ini semua tergantung kepada kepercayaan Anda. Apakah Anda percaya bahwa
Dengan metode seperti ini, Anda bisa mendapatkan kesembuhan seperti yang Anda inginkan. Namun yang
Pasti hal ini adalah bagian dari sisi kota yang melengkapi kehidupan masyarakat. Sufini Tanjung, Do Thompson,